Selamat sore Aldi, sejak pukul 12.30 kita sudah mendengarkan sama-sama menyimak sama-sama bagaimana pertimbangan yang dibacakan oleh Majelis Hakim di gedung MK hingga sore hari ini.
Dan untuk mengetahui lebih jelas bagaimana sebenarnya elaborasi dari sekian banyak poin-poin pertimbangan dibacakan sejak siang tadi, bersama saya sudah ada Bang Yusril sebagai ketua dari kuasa hukum 01 dari TKN.
Nah Bang, kalau kita melihat teriak yang tadi sudah banyak poin-poin atau pertimbangan yang dibacakan oleh majelis hakim.
Nah, menurut pandangan Anda sendiri atau misalkan Anda elaborasi gitu, sebenarnya dari pertimbangan dibacakan tadi sudah semakin meningkatkan optimisme bahwa Anda akan bisa dikatakan menang di sini?
Dan sampai di terakhir tadi diskors itu belum ada satupun dalil-dalil permohonan itu yang dipertimbangkan oleh majelis hakim.
Dalil pemohon itu dianggap tidak berdasar atas hukum karena tidak didukung oleh alat bukti yang dihadirkan ke persidangan.
Jadi karena itu kalau memang seluruh dalil-dalil itu nantinya tidak dapat dipertimbangkan oleh mahkamah atau dianggap tidak mempunyai alasan hukum, ya.
Sudah dapat dibayangkan bahwa putusan akhir mengatakan akan menolak permohonan pemohon seluruhnya.
Saya kira akan seperti itu jadinya.
Ada nggak highlight-highlight poin-poin tertentu yang bisa dikatakan?
Akan menjadi poin bahwa memang majelis hakim bisa dikatakan akan menolak gugatan dari tim 02 ini.
Seluruhnya itu yang dibacakan oleh majelis hakim itu menolak dalil-dalil yang diajukan oleh pemohon.
Dan tidak ada satupun yang menguatkan.
Jadi agak luar biasa ya pertimbangan majelis hakim sekali ini.
Oleh karena apa yang dipertimbangkan itu tidak seluruhnya juga diungkapkan di dalam persidangan.
Bukti terutama itu hanya disahkan saja.
Kemudian ada di kepanitraan.
Dan kami sendiri pun banyak tidak sempat memeriksa alat bukti itu.
Tapi majelis hakim ternyata mempelajari seluruh alat bukti yang dihadirkan.
Misalnya rekaman video.
Kami sendiri pihak terkait tidak sempat memutar video yang mereka serahkan sebagai alat bukti.
Karena memang tidak diserahkan kepada kami.
Tapi hakim melihat semua itu.
Dan ternyata sebagian besar video.
Yang diserahkan sebagai alat bukti itu tidak nyambung dengan dalil permohonan yang disampaikan oleh pihak pemohon.
Dengan alat bukti yang disampaikan oleh tim kuasa hukum dari BPN sendiri.
Memang tadi saya sempat bicara dengan Bang Nasrullah.
Mengatakan bahwa sebenarnya yang terjadi saat ini adalah majelis hakim sudah membuat namanya seperti apa ya, perangkap atau kurungan gitu.
Sehingga akhirnya bukti-bukti disampaikan oleh tim kuasa hukum BPN ini bisa dikatakan cukup ditolak gitu oleh majelis hakim.
Karena memang ada dalil ini tidak sesuai, tidak sesuai.
Akhirnya memang hanya mengaruh pada sisi tertentu saja yang tidak bisa dikatakan memenangkan gugatan mereka.
Ya, sebenarnya di situlah kecanggihan advokatnya mereka.
Ketika menyadari bahwa waktu persidangan itu terbatas hanya 14 hari.
Mestinya dalil-dalil yang mereka kemukakan itu singkat, strict to the point.
Dan betul-betul akan menggugurkan perhitungan suara yang ditetapkan oleh KPU.
Sehingga juga saksi yang dihadirkan itu diseleksi dengan ketat.
Jadi mungkin dengan 10 orang saksi aja dia bisa membuktikan permohonannya.
Maka permohonan itu sangat canggih dan bisa merontokkan apa yang telah diputuskan oleh KPU.
Tapi kan ini seperti sia-sia.
Banyak sekali alat bukti dihadirkan tapi tidak relevan.
Saksi dihadirkan tapi tidak menerangkan apa-apa.
Dua ahli didatangkan, ya minta maaf ya, ahlinya ya seperti itu.
Juga keterangan ahlinya itu sangat diragukan.
Dan tadi juga keterangan ahli Jasra Koto sudah dibantah oleh majelis hakim.
jadi mungkin dengan sepuluh orang saksi saja dia bisa membuktikan permohonannya maka permohonannya sangat canggih dan bisa merontokkan apa yang telah diputuskan oleh kpu

mestinya dalam mengajukan permohonan ya